Wakil Presiden Kiai Haji Maruf Amin secara resmi membuka Masjid Syekh Said Solo untuk masyarakat umum.
Pembukaan masjid ditandai dengan diselenggarakannya peringatan Isra Miraj tingkat nasional.
Dan penampilan kesenian Madihin pada Selasa malam.
Selain Wakil Presiden dalam acara itu turut hadir pula Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Duta Besar Uni Emirat Arab untuk Indonesia, dan sejumlah tokoh lain.
Rencananya pada Rabu 1 Maret 2022, 2023, masyarakat bisa mengunjungi masjid hadiah dari Pangeran Uni Emirat Arab ini.
Masjid akan dibuka pada waktu dilaksanakannya salat lima waktu.